Ratusan warga terus berlarian mengejar mobil yang dikira pengobatan alternatif Ida Dayak.
Warga menghentikan laju mobil dan meminta minyak pengobatan yang viral di media sosial beberapa waktu lalu.
Tidak ada satupun polisi yang mampu mengendalikan massa.
Warga mengaku kecewa karena sudah antri sejak pagi.
Pengobatan akhirnya dihentikan oleh polisi lantaran situasi tidak terkendali.
Awalnya, proses pengobatan berlangsung tertib.
Pasien ditangani oleh pria bernama Heri, warga Talkandang yang mengaku mantan suami Ida Dayak.
Tidak dibubarkan, kita sifatnya menghimbau kepada masyarakat untuk tidak hadir.
Karena belum ada pemberitahuan resmi dari kepolisian.
Atau panitia tidak mengajukan izin keramaian ke kepolisian.
Hanya kita urai agar masyarakat mengerti dan bisa meninggalkan tempat.
Warga yang datang mengaku mendapat kabar ada pengobatan tradisional di Pasar Mimbaan Situbondo dari media sosial.
Ibu bermaksud untuk anu ya, apa namanya?
Jam 5? Saya iya.
Sembuh dari kotakan. Dari kotakan gitu.
Meski dihentikan polisi, hingga Selasa sore polisi tidak meminta keterangan panitia pengobatan alternatif.
Polisi juga belum bisa memastikan apakah pemberi pengobatan benar mantan suami Ida Dayak.
Tim Liputan CNN Indonesia.